Dua orang maling berhasil menggasak sepeda motor di sebuah rumah di Jalan Bintara 13. Berani dulu.
Kelurahan Bintara, Bekasi Barat, Jawa Barat pada Jumat dini hari.
Tak tanggung-tanggung, dua unit sepeda motor raib dalam aksi pencurian ini.
Dari pantauan CCTV, keduanya beraksi memakai penutup kepala.
Kondisi pagar yang tidak terkunci membuat kedua pelaku leluasa masuk dan mencuri dua motor korban yang terparkir di halaman teras rumah. Ya.
Saat dikonfirmasi Sabtu pagi, warga yang juga merupakan sekretaris lingkungan RT 4 RW 13 Sumarji mengatakan,
Kondisi pagar rumah tidak dalam keadaan terkunci.
Dikarenakan sang pemilik rumah tengah bersiap menuju masjid untuk melaksanakan ibadah sholat subuh.
Ada kejadian kehilangan motor itu sekitar jam 4 kurang 5. Nah,
Itu menurut informasi yang saya dapat dari keluarga bahwa itu pagar udah dibuka.
Aksi pencurian yang terekam CCTV juga terjadi di pasar tradisional Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur.
Kali ini tas milik pedagang beras raib digondol maling.
Dari pantauan CCTV pada Kamis, dua orang pria memakai helm terlihat mondar-mandir di salah satu kios beras.
Beberapa saat kemudian salah satu pelaku menyiapkan sepeda motor.
Sementara satu pelaku lainnya mengambil tas pedagang lalu pergi.
Kedua pelaku kemudian kabur berboncengan mengendarai sepeda motor.
Saat dikonfirmasi pada Sabtu, kedua pelaku datang dengan berpura-pura membeli beras sebanyak 50 kg.
Saat korban sibuk menyiapkan beras, pelaku langsung melancarkan aksinya.
Akibatnya korban kehilangan uang 1,5 juta rupiah, kartu ATM, buku tabungan, dan surat.
Surat berharga. Beli beras 50 kilo. Lah ternyata berasnya.
25-an, kalau carikan sak 50, lah belum.
Kasus ini telah dilaporkan korban ke Mapolsek Bojonegoro Kota.
Tim Liputan, CNN Indonesia.